Dari Tuban, diduga karena diguyur hujan beberapa hari terakhir,
Lokasi penambangan batu kumbung di kawasan perbukitan Kapur runtuh.
Setelah sejumlah pilar batu tak kuasa menahan beban permukaan tanah.
Detik-detik ketegangan runtuhnya lokasi tambang ini sempat terekam kamera warga.
Detik-detik runtuhnya lokasi penambangan batu kumbung di Desa Leran Kulon,
Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban ini.
Sempat diabadikan kamera amatir warga.
Selain terlihat asap putih,
Dalam video juga terdengar suara gemuruh.
Serta getaran tanah hingga radius ratusan meter.
Beruntung, saat peristiwa ini berlangsung,
Tidak ada korban jiwa karena pekerja sedang libur.
Namun sejumlah peralatan tambang dan kendaraan pengangkut hasil tambang.
Hancur tertimbun reruntuhan batu.
Runtuhnya lokasi tambang ini diduga disebabkan dua faktor.
Yakni terus dikikisnya pilar utama yang menyanggah permukaan tanah.
Kedua adalah faktor alam.
Yakni hujan selama 2 hari.
Berturut-turut yang menyebabkan permukaan tanah menjadi semakin berat. Karena tiang penyangga.
Untuk khusus tambang ini. Untuk menghindari jatuhnya korban,
Lokasi akan ditutup dan aktivitas penambangan dihentikan total.